Lagi seorang bayi korban gempa Cianjur berhasil diselamatkan setelah beberapa hari tertimbun.
Kamera amatir warga merekam detik-detik penyelamatan sang bayi.
Seperti yang diunggah oleh akun Instagram.
Seorang balita berhasil dievakuasi dari balik tembok besar yang ambruk usai gempa terjadi.
Dari keterangan yang diunggah, lokasi penyelamatan ini terjadi di kawasan Buniaga, Ciherang, Pacet Cianjur.
Diperkirakan balita yang diselamatkan sudah tertimbun selama 48 jam.